Inilah video yang memperlihatkan aksi puluhan perempuan menggelar senam Zumba di depan kantor Kecamatan Paleteang, Pinrang, Sulawesi Selatan.
Acara ini menjadi sorotan setelah videonya viral di media sosial.
Mereka dianggap melanggar protokol kesehatan seperti tidak menjaga jarak dan memakai masker di tengah pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat.
Data Dinas Kesehatan Kabupaten Pinrang tercatat saat ini ada 738 kasus positif COVID-19.
Menanggapi kejadian ini, polisi memastikan kegiatan yang digelar pada Sabtu 13 Februari lalu tidak berizin.
Polisi pun menyerahkan penindakan pelanggaran protokol kesehatan ini ke Satgas Penanganan COVID-19 Kabupaten Pinrang.
Tidak ada koordinasi, terutama kepada pihak.
Berarti dipastikan tidak ada izinnya itu?
Saya pastikan tidak ada.
Saya kira untuk upaya selanjutnya bisa dilakukan oleh Satgas COVID Kabupaten, penanganan COVID Kabupaten.
Yang bertanggung jawab menindak.